Beranjak ke topik lain, Presiden Joko Widodo bersama sejumlah menteri dan PJ Gubernur Riau meresmikan Tol Bangkinang Koto Kampar.
Tol ini merupakan ruas tol Trans Sumatera Seksi 1 Bangkinang Pangkalan yang menghabiskan anggaran 4,8 triliun rupiah.
Presiden didampingi sejumlah menteri dan PJ Gubernur Riau SF Haryanto serta Kapolda Riau Irjen Muhammad Iqbal meresmikan tol Bangkinang Koto Kampar di Bangkinang.
Tol Bangkinang Koto Kampar memiliki panjang 24,7 km dengan menghabiskan anggaran hingga 4,8 triliun rupiah.
Ruas jalur tol ini merupakan bagian tol Trans Sumatera pada seksi 1 Tol Bangkinang Pangkalan.